Anda masih bersama kami dan kita kembali berbincang atau menelisik bagaimana perkembangan Pilkada serentak 2018.
Di mana Partai Gerindra diketahui telah menawari Yeni Wahid, putri mendiang almarhum Gus Dur.
Untuk maju di Pilkada Jawa Timur pada tahun ini.
Namun atas pinangan yang langsung disampaikan oleh Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Yeni Wahid pun belum bisa memenuhinya.
Yeni beralasan NU harus menjadi pemersatu warga dalam ajang seperti pilkada.
Dalam kehidupan bangsa kita.
Saya kira itu Mbak Yani, dengan sedih saya menerima dan menghormati.
Tapi ya mau diapain lagi begitu.
Sebagai pimpinan partai politik, kami harus mencari kader-kader terbaik untuk kita tawarkan ke masyarakat.
Tapi sudah, kalau memang kita sudah kerjakan dengan sebaik-baiknya.
Ujungnya ya proses harus berjalan. Ya, proses.
Menyatukan bangsa ini.
Terutama memastikan dan menjaga agar Nahdlatul Ulama, ya, komunitas NU itu tidak pecah.
Kami harus mampu berdiri menjaga jarak dengan semua kandidat.
Dengan semua kontestan yang akan maju dalam Pilkada Jatim.
Untuk bisa melakukan itu tentu kami tidak boleh ikut masuk dalam kontes yang sedang berlangsung.
Ini tugas sejarah yang kami yakini.
Untuk mengetahui bagaimana peristiwa di balik tadi pengumuman antara Prabowo Subianto dengan Yeni Wahid.
Kita sudah terhubung dengan rekan saya, ada Priscila Dauhan yang saat ini berada di kediaman.
Prabowo Subianto di Kertanegara, Jakarta Selatan.
Priscila, tadi kan kita sudah melihat itu resepsinya lah ya.
Yang kemudian dilihat oleh publik.
Bagaimana proses jalannya akadnya itu atau proses negosiasinya, komprominya sehingga menghasilkan pernyataan seperti itu?
Ya, Budi, benar sekali bahwa pertemuan yang berlangsung antara Ketua Umum Gerindra.
Prabowo Subianto dengan Yeni Wahid yang merupakan putri dari mendiang Gus Dur ini.
Memang berlangsung tertutup.
Sekitar kurang lebih 1 jam lamanya pertemuan diadakan tertutup dan akhirnya kami pun awak media diperbolehkan untuk.
Masuk di depan pintu saja untuk kemudian mendengarkan keterangan dari Prabowo maupun Yeni Wahid.
Terlihat di belakang saya saat ini memang sejumlah mobil dari petinggi-petinggi partai pun juga sudah berkumpul di sini untuk kemudian melanjutkan kembali.
Pertemuan dari tadi, pertemuan antara Prabowo dengan Yeni tadi.
Dan tadi kita sudah mendengar bersama bahwa Yeni Wahid akhirnya terpaksa harus menolak tawaran dari Prabowo Subianto untuk kemudian maju dalam bursa pemilihan gubernur Jawa Timur 2018.
Yeni pun beralasan ia tidak jadi maju di dalam Pilgub Jatim ini dikarenakan tidak mendapat restu dari keluarganya yang merupakan.
garis besar dari Nahdlatul Ulama.
Ia pun menyatakan sedih karena tawaran ini merupakan tawaran langsung dari Prabowo kepada Yeni beberapa hari yang lalu.
Namun dia tidak menyebut jelasnya kapankah tawaran itu sudah ditawarkan kepada Yeni Wahid.
Namun akhirnya ia pun terpaksa menolak setelah sebelumnya ia telah berkonsultasi dengan keluarganya yang merupakan pengurus dari keluarga besar Nahdlatul Ulama.
Dan Prabowo juga akhirnya menyuarakan.

Karena tidak jadi mengusung Yeni Wahid sebagai calon gubernur dari pemilihan Gubernur Jawa Timur mendatang.
Dan Prabowo pun menyatakan bahwa memang Gerindra saat ini belum juga mengumumkan siapakah yang nantinya akan diusung.
Namun tadi Prabowo menyatakan bahwa ia bersama dengan kader partai lain yakni PKS dan juga PAN ini nantinya akan kemudian berkonsultasi dan bertemu dan berdiskusi.
Untuk kemudian menentukan siapakah calon yang akan diusung.
untuk kemudian menentukan siapakah yang nantinya akan maju dan bertarung di pemilihan gubernur jawa timur
Untuk kemudian menentukan siapakah yang nanti akan maju dan bertarung di pemilihan Gubernur Jawa Timur.
Kita ketahui bersama Budi bahwa hingga saat ini ada dua pasangan calon yang nantinya akan bertarung di Bursa Pilgub Jawa Timur.
Yakni ada Kofifah Indar Parawansa dengan Bupati Trenggalek Emil Dardak yang telah sebelumnya diusung oleh Demokrat, Hanura, Nasdem, Golkar dan juga

Gus Ipul yang juga merupakan Wagub Jatim petahana bersama dengan Bupati Banyuwangi Anas Aswar.
Yang memang telah diusung sebelumnya oleh PDIP dan juga PKB.
Namun kita tentu saja masih menunggu hasil dari pertemuan Prabowo bersama kedua petinggi partai lainnya, yakni PAN dan juga PKS.
Kemudian mengetahui siapakah yang akan diusung oleh koalisi reuni.
Jadi memang saat ini tengah dilakukan pertemuan antara tidak hanya elit Partai Gerindra tapi juga Partai Keadilan Sejahtera dan juga Partai Amanat Nasional ya.
Kemudian siapa siapa saja yang kemudian nama-nama yang kemungkinan besar sedang diperbincangkan atau digodok dari forum tertutup yang ada di belakang Anda itu?
Ya Budi, benar sekali bahwa sebelumnya telah beredar nama-nama yang nantinya digadang-gadang akan menjadi
Calon gubernur dari pemilihan gubernur Jawa Timur.
Ada nama Moreno yang diusung oleh Gerindra.
Kemudian ada nama Anang Hermansyah bersama dengan Bupati Bojonegoro Suyoto yang digadang-gadang juga akan diusung oleh PAN.
Namun PKS sendiri saat ini condong kepada pasangan calon Gus Ipul dengan Emil Dardak.
Namun kita lihat saja nanti bahwa tadi Prabowo juga mengisyaratkan bahwa segala kemungkinan bisa terjadi.
Ini merupakan proses demokrasi yang memang prosesnya itu bisa berubah sewaktu-waktu.
Dan Prabowo pun juga menyatakan bahwa meminta masyarakat untuk bersabar supaya nantinya keputusan yang diambil benar-benar keputusan yang mengedepankan kepentingan rakyat.
Baik, terima kasih sekali lagi Priscila Dauhan yang melaporkan langsung dari depan kediaman Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto di Jakarta Selatan.